Ini si Putri kenapa juga sih pakai ngerempongin si Clara segala?
Gak yes bingits ini anak.
Terserah Clara juga keles dia mau ngapain.
Yang penting kan kita tinggal di sini buat selama lamanya.
Ih, payah si Putri nih.
Lapor Bos Mike, ternyata sampai saat ini Putri masih numpang di rumahnya Clara.
Masih numpang di rumahnya Clara.
Enak-enaknya dia hidup di rumah Clara.
Gue gak akan tinggal diem.
Semua yang bantuin Putri harus celaka.
Putri, lo tuh apaan sih?
Lo kenapa ngelarang Raja ngelamar si Clara sih? Hah?
Dia udah lama pacaran.
Iya, gue tahu.
Lu gak mau lihat sahabat lu sendiri?
Bahagia.
Raja itu sebenarnya.
Nerima tunangannya Raja.
Gue pengen tahu.
Apa Putri berani cerita semuanya ke Clara?
Kok mukanya pada tegangnya yes begitu ya?
Tiba-tiba dia ngelarang Clara.
Untuk menerima lamaran saya.
Kamu tuh sirik ya?
Sirik itu tandanya gak mampu.
Memang udah sewajarnya dong.
Clara sama Raja.
Untuk ngadain lamaran, kan mereka pacaran juga udah lama.
Lagi pula ibu kan gak pernah ngajarin kamu.
Punya sifat gak bagus kayak gitu.
Dasar perempuan gak bener.
Dikiranya gue gak tahu apa masa lalu dia yang kotor.

Lo ada hubungan apa?
Dari pendapatnya Putri mah.
Gak yes bingit untuk kita ketahui.
Apalagi diketahui sama kamu.
Yang paling penting sekarang nih.
Perasaan kamu berdua gitu.
Kalian berdua selalu bahagia.
Nunggu sampai orang tua kamu tuh.
Balik dari luar negeri.

Tante jangan sok peduli.
Ya.
Dengan apa yang terbaik untuk kami.
Ini orang sinisnya yes ya.
Karena saya lebih kenal sama orang tua Clara.
Dan saya yakin ini kejutan untuk mereka.
saya pulang mereka dari ruangan ini

bentar tinggal ya

tidak ada yang bisa dikira
kau mau kan

aku mau jadi tunangan kamu
kalau minum ayam
Aku mau jadi tunangan kamu.
Clara nggak boleh terjerumus sama Raja.
Kenapa Putri ngeliat Raja sampai segitunya?
Putri sebenarnya suka sama Raja.
Kamu suka gak?
Aku suka banget sih.
Tapi aku jauh lebih bersyukur.
Karena kamu gak terhasut sama orang yang gak jelas itu.
Aku bahagia banget.
Akhirnya kamu ngelamar.
kayaknya aku udah kena
Terserah Clara juga keles dia mau ngapain.
Yang penting kan kita tinggal di sini buat selama lamanya.
Ih, payah si Putri nih.
Ternyata sampai saat ini Putri masih numpang di rumahnya Clara.
Masih numpang di rumahnya Clara.
Enak-enaknya dia hidup di rumah Clara.
Gue gak akan tinggal diem.
Semua yang bantuin Putri harus celaka.
Supaya nggak ada lagi yang berpihak sama Putri.
Putri, gue gak tega ngeliat lu jalan sendirian.
Gue anterin yuk.
Udah gak usah, Dewa.
Lagi pula lo kan udah sering bantuin gue.
Gue gak merasa direpotin kok.
Daripada gue mikir lo terus.
Mulai sekarang gue gak akan terima bantuan dari siapa pun.
Karena gue pengen mandiri.
Aduh, jatuh dia.
Rasa-rasa pernah kenal.
saya nunggu dia